Dua korban terakhir susur sungai SMPN 1 Turi, Sleman, Yogyakarta ditemukan pada Minggu pagi dalam kondisi meninggal dunia.
Dengan penemuan ini, korban tewas dalam tragedi tersebut berjumlah 10 orang.
Operasi SAR pun dinyatakan selesai atau ditutup.
Korban dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Yogyakarta dengan menggunakan ambulans untuk diidentifikasi.
Berdasarkan data dari kantor Basarnas Yogyakarta, korban ke-9 terlihat pukul 05.30 menit waktu Indonesia Barat.
Dan korban terakhir terlihat sekitar 1,5 jam kemudian.
Keduanya ditemukan di lokasi yang sama, yakni di Dam Matras.
Lokasi ini berjarak sekitar 400 meter dari lokasi kejadian di Dusun Dukuh, Desa Donokerto Turi.
Saat ditemukan, korban masih menggunakan seragam pramuka.
Dengan penemuan ini, operasi SAR dinyatakan selesai atau ditutup.
Susur sungai sebagai kegiatan ekstrakurikuler pramuka tersebut diikuti oleh 249 siswa SMPN 1 Turi Sleman dan 10 orang.
Meninggal di antaranya dalam peristiwa tersebut.
Pukul 05.20, jadi tim SAR gabungan melihat ada korban mengapung kurang lebih jarak dari lokasi kejadian itu 400 meter.
Jadi tempat ditemukannya korban ini pertama itu agak istilahnya agak cekung, di mana kedalamannya itu antara 1 sampai 2 meter.
Pada kemarin kita sudah melaksanakan penyelaman di sana kurang lebih selama 3 jam di sana untuk proses pencarian di sana.
Namun yang ditemukan pada pagi hari ini adalah di lokasi tempat penyelaman kemarin.